Beliau, Pak Bupati Gus Yani, bahwa proses penyalurannya satu pintu.
rasul belinda untuk melayu

Hingga hari Selasa ini logistik untuk warga Bawen. Ah, silakan.
Alhamdulillah untuk logistik sampai tanggal 26 Maret hari Selasa ini, pagi ini.
Mulai berdatangan masuk karena berangkatnya kemarin kapal dari kapal Giliyang.
Yang berangkat pukul 21.00 lewat Pelabuhan Pasiran.
Dan dari kapal Basarnas juga yang membawa baik perlengkapan sembako maupun semen. Ya.
Ada semen juga bantuan dari BPBD Provinsi.
Ini sudah proses bongkar ke posko lapangan kami yang ada di Sangkapura.
Nah, ini tadi kabar dari ada pembongkaran dua truk sembako.
Kebutuhan dari dampak bencana 2 truk, dan ini antri juga ada 3 truk lagi dari BPBD Provinsi.
Insya Allah kalau masalah bantuan mengalir terus, insya Allah cukup dalam 2 hari ke depan ini.
Proses penyalurannya seperti yang disampaikan oleh beliau, Pak Bupati Gus Yani.
Kita mengutamakan data yang ada dari desa, desa ke kecamatan.
Kecamatan langsung ke posko lapangan, apa yang dibutuhkan, nah itu langsung didistribusikan.
Biar tepat sasaran. Tepat sasaran dan merata. Gitu.
Kemarin juga ada tenda keluarga sudah kita bagikan juga.
Ini menyusul untuk kegiatan sembako dan selimut, tempat tidur.
Kebutuhan dari popok bayi, pempes, dan lain-lain.
Perlukan mungkin pengurangan atau apa sampai saat ini aman? Sampai saat ini.
Belum ada laporan dari posko lapangan kekurangan logistik.
Malah ini antri bongkar.
Kan kalau kekurangan di tes nyampe ke masyarakat.
Mungkin itu karena masalah teknis saja.
Karena kita kan ada bantuan itu perlu kita catat.
Dan pengeluarannya juga kita catat juga.
Biar tertib administrasi dan tertib bantuan itu bisa ke tempat sasaran, biar nggak bagi rebutan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.